Tim penindak gangguan Kamtibmas Polrestabes Makassar menembakkan gas air mata dan melepaskan tembakan peringatan ke udara.
Guna membubarkan masa pelaku tawuran pada Senin dini hari.
Saat polisi tiba di lokasi tawuran, dua kubu massa masih saling serang menggunakan batu, panah, dan juga bambu.
Polisi bahkan sempat diserang oleh kedua pihak yang bertikai.
Untuk meredam amuk massa, polisi pun terpaksa melepaskan tembakan peringatan ke udara berkali-kali.
Termasuk tembakan gas air mata ke kedua kubu massa agar membubarkan diri.
Setelah kedua kubu massa tersebut melarikan diri, polisi mendapati senjata tajam dan anak panah milik para pelaku yang tertinggal di lokasi.
Tim Penegakan Polrestabes Makassar mendatangi perang kelompok yang mana terjadi di
Daerah Kandea. Dua polsek yaitu Bontoala dan Talo, yang mana kedua warga tersebut saling serang.
Agar tidak terjadi tawuran susulan, sejumlah anggota kepolisian berseragam masih disiagakan di lokasi.